Ya, langsung saja kita lihat kemeriahan HUT ke-77 RI di Monas bersama koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana.
Dan produser lapangan CNN Indonesia Ayu Rahmawati.
Ya, kita ke Ayu terlebih dahulu, bagaimana perayaan HUT kemerdekaan kali ini di Monas?
Apa yang menarik di sana, Ayu?
Halo, selamat siang Maggie dan juga Yuda.
Sekali lagi kami ingin mengucapkan Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-7.
Dan saat ini saya dan juga Maria sedang berada di Monas.
Dari tadi kami memantau sejak pukul 6 pagi, kondisi sangat ramai sekali ya, Maria.
Banget Ayu, dan tadi kita juga sudah menyaksikan bersama bagaimana persiapan kirap dari kereta Ki Jogokarso.
Yang kemudian membawa bendera pusaka dan juga teks proklamasi tadi ya Yu.
Dan situasinya ramai sekali, tidak hanya marching band dari Akpol dan juga Akmil.
Tapi juga ada perwakilan dari seluruh Nusantara.
Yang lebih tepatnya perwakilan dari kerajaan-kerajaan di Nusantara yang juga mengenakan busana adat yang ada di 34 provinsi.
Luar biasa. Ini juga menjawab kerinduan masyarakat karena 2 tahun ke belakang perayaan HUT Republik Indonesia ini cenderung lebih sederhana.
Karena masih dilanda pandemi COVID-19.
Dan tadi juga Maria sudah terlaksana pengibaran bendera di Istana Merdeka.
Dan tadi kalau kita melihat unik sekali Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo.
Memakai baju adat dari Sulawesi Tenggara ya, Maria?
Sulawesi Tenggara, dan kita juga sama-sama saat ini Maggie dan juga Yuda, kita juga sama-sama pakai baju Sulawesi.
Tapi sebentar nih, ayo pakai baju dari Sulawesi, Mbak Da.
Waduh, ini ada yang bisa tebak tidak ya? Ini salah satu baju yang sangat terkenal juga.
Ini adalah baju bodo dari Sulawesi Selatan.
Jadi di Makassar ini adalah baju adat bagi perempuan Bugis, melambangkan bagaimana keanggunan dan juga keperkasaan dari perempuan-perempuan. Ya.

Kalau Maria ini merah-merah seperti ini dari mana, Maria?
Aduh, apa ya kira-kira?
Ini juga dari Sulawesi Selatan, tapi agak naik sedikit, kita berasal dari Toraja.
Dan ini bajunya namanya baju poko yang biasa digunakan untuk acara rambut tuka atau acara pernikahan ala Toraja.
Ayu. Jadi kita sama-sama jadi Sulawesi ya.
Dari Sulawesi, dan kalau kita lihat juga.
Ini cocok sekali untuk dipakai pada momen kali ini karena ini menyambut keriaan masyarakat Indonesia dalam merayakan hari ulang tahun Republik Indonesia ke-70.
Dan tadi kita kalau misalkan lihat juga di belakang ya Maria, sudah mulai banyak warga masyarakat yang datang ke sini untuk bisa menikmati waktu liburnya.
Karena tanggal merah nih, banyak sekali keluarga, muda-mudi juga ada di sini semua.
Ya, tadi kita lihat rame, mereka sudah boleh masuk ke Monas dari pukul 8 pagi, menyaksikan bersama kirap.
Dan juga menyaksikan tadi bagaimana Angkatan Udara Republik Indonesia menyajikan tontonan yang luar biasa tadi ya.
Ada bendera yang juga dinantikan oleh warga yang ada di Monas.
Tetapi sebetulnya saya sudah punya keluarga untuk Ayu tanya-tanya nih, Ari.
Kita panggil ya.
Halo Bapak Ibu.
Ini dengan Ibu siapa?
Bapak Ibu boleh tahu.
Asalnya dari mana nih?
Ini lumayan ya.
Sebenarnya nggak terlalu dekat juga. Nggak terlalu.
Gak terlalu jauh tapi ada effort ya ke sini.
Ngapain sih Ibu, Bapak hari liburnya dipakai untuk ke Monas hari ini?
Ya, kebetulan liburan.
Kebetulan liburan aja.
Terus tadi senang nggak melihat kirap dan kemudian ada perayaan 17 Agustus ini?
Apa sih yang ditunggu, Pak?
Yang ditunggu itu ya.
Karena mungkin sudah 2 tahun kemarin ini tidak bisa merayakan karena pandemi ya.
Bapak Ibu, saya mau menantang Bapak Ibu di sini, kira-kira bisa nggak memberikan hadiah untuk Indonesia dengan menyanyikan lagu 17 Agustus.
bisa nggak kita nyanyi bareng bareng
Kita nyanyi bareng ya.
Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita.
Nusa dan bangsa.
Hari lahirnya bangsa Indonesia.
Yeay. Terima kasih banyak Bapak Ibu.
Kado untuk Indonesia.
Kado pernikahan kami 4 tahun.
Oh, jadi ini tepat di hari pernikahan.
Selamat ulang tahun pernikahan. Kalau
Semoga langgeng selalu.
Terima kasih banyak Bapak Ibu.
Wah, ini keseruannya luar biasa sekali ya, Maria.
Dan kita juga melihat antusiasme.
Antusiasme warga ini dari pagi sampai siang bukannya semakin sepi malah semakin ramai. Semakin ramai.
Dan mereka memang sangat rindu karena memang tahun ini berbeda dari 2 tahun yang lalu.
Tentu saja sudah mengarah kepada Indonesia pulih dengan cepat.
Dan juga pastinya untuk bangkit lebih kuat. Baik.
Maria, ini saya juga ingin memberikan hadiah untuk Indonesia.
Karena sekarang kita merayakannya ini di DKI Jakarta ya, di Silang Monas.
Saya ingin memberikan pantun.
Oke deh, coba pantunnya apa?
Jalan-jalan bersama Mbak Maria.
Pulangnya capek, yuk naik Kopaja.
Oke, artinya yuk.
Selamat ulang tahun Republik Indonesia.
Semoga semakin sukses dan jaya, jaya, jaya.
Ayu luar biasa.
aduh luar biasa pantunnya
Ya, Maggie dan Yuda, sekian keseruan yang ada di Monas hari ini sejak pagi sampai dengan siang hari ini.
Tidak surut-surutnya perayaan 70.
Tahun Indonesia.
Indonesia.
Yang kemudian juga dirayakan oleh warga dan masyarakat yang berkumpul di sini.
Kembali kepada Anda, Maggie dan Yuda.
Ya, Maria dan Ayu, ini pantunnya sangat-sangat penuh dengan semangat.
Tentunya kami juga ingin mengetahui apakah ada agenda-agenda seharian di Monas sana.
Dan bagaimana sebenarnya antusiasme warga melihat cuaca hari ini sedikit mendung di sana, Maria dan Ayu?
Ya, Maggie dan Yuda, betul seperti yang tadi sudah Anda lihat juga, ada warga yang tetap bertahan.
dari tanpa masalah
Ya, mereka memang diizinkan masuk untuk ke Monas ini sejak pukul 8.
Tetapi tadi seperti juga kami yang sudah ada di Monas sekitar pukul 6 pagi ya, Ayu.
Dan kami juga sudah melihat mereka mulai berdatangan untuk bisa masuk, mengantri.
Dan ketika kirap tadi mulai, mereka itu berlari loh, Maggie dan Yuda, untuk kemudian bisa mengikuti kirap sampai ke luar Monas.
Dan juga menuju ke Istana Merdeka.
Ya, betul sekali.
Dan sebagai informasi juga tadi setelah upacara yang diadakan.
Di Plaza Selatan Silang Monas kurang lebih 45 menit. Ini sebenarnya aktivitas di Monas ini terfokus pada kirap yang berjalan dari Monas menuju ke Istana Merdeka.
Dan untuk saat ini memang tidak ada aktivitas lagi dari pemerintah DKI Jakarta.
Tetapi kalau kita lihat memang masih banyak sekali warga masyarakat yang menghabiskan waktu di sini untuk sekedar bersantai atau mencicipi jajanan-jajanan khas dari Jakarta.
Ya, jadi Maggie dan Yuda, tentu cuaca yang cukup terik di sini tidak
Menghalangi antusiasme masyarakat untuk datang merayakan bersama Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Ya, buat Maria dan Ayu, terima kasih ya sudah melaporkan dari jam 6 pagi dan dandannya pasti juga dari lebih pagi lagi. Tetap semangat, jaga kesehatan, dan merdeka ya.
Semangat di Monas buat teman-teman yang melakukan liputan.
Tim CNN Indonesia di sana.